Kini kita ke dalam negeri, 150 orang berkebutuhan khusus mendapatkan pelatihan panjat dinding di Balai Besar Rehabilitasi Sosial Bina Daksa Profesor Suharso Surakarta, Jawa Tengah.
Dan pelatihan tersebut sekaligus untuk menjaring atlet panjat dinding nasional.
Para peserta yang berasal dari berbagai daerah di Indonesia ini berusaha memanjat dinding hingga ke puncak.
Latihan yang diperkasai Federasi Panjat Tebing Difabel Indonesia ini diadakan untuk memperkenalkan olahraga panjat dinding kepada para penyandang disabilitas.
Dan akan digelar rutin untuk menjaring bibit atlet panjat dinding.
Penggagas bahkan berencana mempersiapkan atlet untuk mengikuti kompetisi panjat dinding di India akhir tahun ini.
Orang ya lumayan lah ya, dalam artian kita yang penting saya sudah menularkan tentang olahraga panjat.
Dan saya yang pernah merasakan bisa sampai ke Prancis, sampai ke.
Korea Selatan seperti itu.
Memotivasi teman-teman, saya buat Anda senang dulu lah.
Harapannya ke depan mudah-mudahan ini Desember saya bisa ada salah satu atau dua teman yang dari sini bisa berangkat ke India ya, mudah-mudahan.
Dalam pelatihan, keamanan dan keselamatan menjadi poin utama bagi para calon atlet.
Ya seneng tapi deg-degan.
sebelumnya ada pengalaman
Ada pengalaman? Sebelumnya manjat.
Waktu itu sama anak-anak FPT.
Juga. Itu agak malu gitu loh buat nampakin diri ya.
Semoga mereka tuh berani buat apa, ini loh aku bisa walaupun banyak kekurangan.
Menurut Sabar Gorky, rasa senang menjadi modal awal seorang atlet.
Para penyandang disabilitas memiliki peluang keberhasilan sama dengan atlet-atlet lain.